Ada kabar gembira untuk Anda, para orang tua yang memiliki anak dan sekolah di kawasan Jawa Timur.
Di mana per Juli tahun ini siswa-siswi SMA dan SMK se-Jawa Timur.
Dibebaskan dari kewajiban membayar sumbangan pembinaan pendidikan atau SPP.
Tidak hanya siswa-siswi sekolah negeri, sekolah swasta pun mendapat subsidi SPP.
Pemerintah provinsi juga akan membantu pembelian seragam sekolah khususnya untuk murid sekolah negeri.
Pembebasan dari kewajiban membayar SPP bagi siswa SMA dan SMK di Jawa Timur.
Mulai berlaku pada tahun ajaran baru Juli 2011.
Pemerintah provinsi menganggarkan 1,9 triliun rupiah dari dana APBD provinsi tahun ini.
Gubernur Jawa Timur memastikan program bernama Tistas alias gratis berkualitas ini.
Bakal berjalan sesuai rencana.
Yang diumumkan Jumat lalu.
Jawa Timur tertinggi dari seluruh provinsi di Indonesia dan tingginya tinggi sekali.
Alhamdulillah, kita beda sekitar 4.500-an siswa yang bisa lolos SNMPTN tahun ini.
Artinya menunjukkan bahwa kualitas pendidikan SMA dan SMK di Jawa Timur.
Sangat kompetitif, kompatibel di antara provinsi-provinsi yang lain.
Nah, sekarang SMA SMK.
Kalau yang swasta mereka dapat subsidi SPP.
Kalau SMA 1.400.000.
Kalau SMK 1.600.000.
Tapi seragam tetap mereka dapat dua potong.
Dalam pelaksanaannya, Pemprov Jawa Timur akan mentransfer dana SPP ke rekening masing-masing sekolah.
Kepala Dinas Pendidikan Jawa Timur mengatakan.
Pembayaran disesuaikan dengan kondisi masing-masing sekolah.
Kalau yang negeri jelas semua.
Gratis. SPP.
Nya sudah dibayar provinsi.
Ingat ya, gratis, SPP-nya sudah dibayar provinsi.
Jadi orang tua tidak perlu bayar SPP.
Tapi kalau yang swasta itu dalam bentuk subsidi.
Kita bayarkan sesuai dengan SE Gubernur, yaitu.
SE Gubernur yang lama.
Yang dulu bahwa untuk standarisasi SPP.
jadi kalau yang negeri jelas semua
Daerah beda-beda. Jadi.

Surabaya, Sidoarjo, dan lain-lain itu beda sesuai dengan SE itu.
Dan itu yang dibayar provinsi adalah sesuai SE itu.
Salah satu contoh saja.
Ya, 135.000 per anak itu akan dibayar provinsi tiap sekolah.
SMA, SMK itu kan ada yang

sma nya itu kan ada yang rp dua ratus ada yang rp dua ratus lima puluh
Surabaya, gitu. Itu ya dibayar provinsi.
Warga Jawa Timur menyambut baik kebijakan Pemprov ini dan berharap tidak ada lagi anak-anak yang tidak bisa bersekolah.
Di sisi lain, ada warga yang berharap kualitas pendidikan juga semakin diperhatikan.
Kalau menurut saya kalau di Surabaya dengan adanya penggratisan SPP.
Maka akan banyak masyarakat ya, terutama anak-anak di usia sekolah itu bisa sekolah semua.
Jadi tidak ada yang berkeliaran seperti yang ada minta uang ataupun ngeloper koran yang seharusnya tidak perlu dilakukan.
Untuk tanggapan saya untuk sekolah gratis mulai per 1 Juli sebenarnya bagus ya.
Akan tetapi juga harus diiringi dengan kualitas pendidikannya juga.
Terus yang kedua, untuk biaya lain-lain yang biasanya kan biasa dikenakan tiba-tiba di luar yang biaya gratis itu harusnya juga dipantau.
Jadi untuk menghindari ada petikan-petikan atau biaya-biaya yang di luar gratis tadi.
Jadi gratis itu dalam artian benar-benar gratis, jadi nggak ada biaya apa pun yang ditarik di sekolah masing-masing.
Terus yang ketiga, untuk yang swasta pun, sekolah swasta sebenarnya sih juga harus dipantau juga sih.
Karena sekarang beberapa sekolah swasta juga harganya udah yang pembayaran sekolahnya juga udah yang luar biasa.
Jadi untuk yang sekolah gratis saya sih setuju dan ada pemantauannya dilihat kualitasnya juga.
Dewan Pendidikan Jawa Timur menilai niat baik ini perlu mendapat perhatian khusus dalam implementasi.
Nya.
Berkaitan dengan program Bu Gubernur tentang Tistas gratis berkualitas, saya kira perlu kita petakan itu.
Nah, Dewan Pendidikan saat ini kan sedang melakukan kajian pemetaan tentang seperti apa sih pelaksanaan gratis berkualitas di lapangan.
Hal pertama yang kita lakukan adalah memetakan kebutuhan di tiap-tiap daerah.
Pendekatannya lewat Bakorwil, kita lihat yang serumpun, kemudian akan kita temukan berapa sih kebutuhan untuk tiap-tiap daerah.
Untuk standar minimal pendidikan.
Nah, yang kedua, setelah ketemu nanti akan dipetakan sekolah A, B, dan C.
Sekolah yang tinggi, menengah, ataupun yang bawah.
Nah, biasanya standar pemerintah itu kan berada di tengah.
Jadi nanti yang bawah itu diharapkan sampai ke tengah, tapi yang sudah di atas itu jangan sampai dia turun ke tengah.
Yang tengah kita dorong ke atas.
Adalah salah satu upaya pemerintah provinsi untuk mencapai wajib belajar 12 tahun.
Sesuai dengan amanah Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2008.
Tentang kewenangan pengelolaan SMA dan SMK.
Sementara wajib pendidikan 9 tahun atau SD hingga SMP.
Diamanahkan untuk dikelola masing-masing pemerintah kabupaten kota.